Dari Surabaya, 5 jembatan penyeberangan orang atau JPO yang dilengkapi dengan lift akan beroperasi pada Februari mendatang di kota Surabaya, Jawa Timur.
Lift di 5 JPO itu dibangun tanpa menggunakan anggaran APBD.
5 JPO yang dilengkapi dengan lift tersebut berada di beberapa lokasi strategis di kota Surabaya.
Sampai saat ini pembuatan lift di 5 JPO itu sudah hampir selesai.
Pembuatan 5 lift dilakukan dengan program CSR atau Corporate Social Responsibility dari salah satu perusahaan sehingga Pemkot Surabaya tidak lagi mengeluarkan dana APBD.
Nah, untuk mengetahui pembangunan lift di JPO Surabaya, saya ajak Anda untuk bergabung dengan Rangga Umara di Surabaya, Jawa Timur.
Rangga, seperti apa sebetulnya proses pembangunan lift?
Yang katanya sudah hampir rampung di sana.
Selamat sore, Puspa.
Puspa, ini tampaknya bulan Februari nanti para warga pemakai jalan di kota Surabaya bisa lebih nyaman lagi begitu saat mereka menggunakan jalan-jalan di kota Surabaya, terutama di trotoar-trotoarnya.
Nah, ini karena akan ada tambahan 5 lagi jembatan penyeberangan orang atau JPO yang akan dilengkapi lift yang rencananya akan dioperasionalkan dibuka untuk umum pada bulan Februari mendatang.
Nah, Puspa, di Surabaya ini sebenarnya ada 10, total ada 10 buah jembatan penyeberangan orang yang tersebar di beberapa titik-titik lokasi, terutama di lokasi-lokasi yang strategis.
Nah, dari 10 itu, satu di antaranya itu sudah dilengkapi lift dan sudah beroperasi sejak beberapa waktu yang lalu.
Sementara 5 di antaranya ini saat ini sudah selesai sebenarnya pembuatan liftnya, tetapi memang masih belum digunakan untuk umum.
Nah, rencananya nanti pada bulan Februari baru akan dibuka dan bisa dipakai oleh masyarakat. Tetapi sebelum itu Pemkot Surabaya ini

Menarik ini adalah bahwa pembangunan 5 lift di jembatan, 5 penyeberangan orang di kota Surabaya ini tidak menggunakan dana APBD sama sekali seperti Anda tadi sampaikan.
Jadi caranya ini adalah Pemkot Surabaya ini menggandeng penyewa dari jembatan dari 5 jembatan penyeberangan orang itu, perusahaan reklame begitu yang akan memperpanjang masa.
Masa kontraknya untuk menyewa jembatan ini sebagai pemasangan reklame mereka, kemudian ditawarkan kalau ingin diperpanjang dengan beberapa persyaratan, tetapi ada syarat yang lebih krusial lagi, yaitu diminta mereka untuk melakukan social responsibility.
Jadi Corporate Social Responsibility. Jadi mereka diminta untuk melakukan program CSR mereka, yaitu dengan cara membuat lift di tiap-tiap JPO. Ada dari 10 JPO itu kemudian dari 9 ya, karena satu itu sudah dilengkapi dengan lift. Dari 9 kemudian dilakukan pengecekan, evaluasi mana yang kira-kira paling urgent, paling membutuhkan dan